Ini ditemukan pada tanggal 15 Agustus 2025. Seperti udah tahu.
Seperti udah tahu gitu.
Ya ini sih pikiran buruk aja ya.
Tapi ya beginilah.
Hukum di negeri ini yang kalau nggak dikawal ya.
Tahu sendiri yang kemarin kasasi aja tiba-tiba bisa di hukuman mati udah.
Jadi seumur hidup.
Kita sebenarnya pengen jaga itu.
Teman-teman pasti juga menyaksikan.
Karena setiap sidang ada di sini.
Bagaimana fakta-fakta hukum tentang Mario ini terbuka.
Bagaimana dia berbohong juga terbuka semua. Semestinya tidak ada peringanan.